Dan untuk mengetahui situasi terkini Gunung Semeru setelah dinaikannya status menjadi level 4 atau awas,
Sudah terhubung rekan kami jurnalis Transmedia Nur Hadi Wijaksono.
Halo, selamat malam Nur Hadi.
Bisa Anda ceritakan kondisi terakhir, kondisi terkini Gunung Semeru seperti apa?
Apakah kemudian intensitas dari erupsinya ini meningkat atau masih sama dengan tadi siang?
Bisa kami sampaikan bahwa aktivitas Gunung Semeru saat ini sudah tidak terjadi awan panas guguran.
Sebagaimana yang telah terjadi pada Minggu dini hari hingga siang.
Saat ini kondisi Gunung Semeru sudah ditingkatkan aktivitasnya dari level 3 menjadi level 4, yakni awas.
Saat ini saya sedang berada di pengungsian yang ada Desa Penanggal, Kecamatan Candipuro, Lumajang.
Lalu bagaimana kondisi pengungsi di sana?
Nuradia, apakah semua masyarakat sudah berhasil dievakuasi?
Ya, saat ini masyarakat yang berada di zona merah sudah dievakuasi ke posko pengungsian.
Yang mana posko pengungsian ini terdiri dari beberapa titik, tidak hanya di desa atau di Desa Penanggal saja.
Tetapi ada di Kecamatan Pasirian dan juga di Pronojiwo.
Pantauan saat ini saya sedang berada di Desa Penanggal, Kecamatan Candipuro, Lumajang.
Di mana di sini ada sekitar 30 warga yang mengungsi.
Di Balai Desa Penanggal ini.
Total yang ada di Kecamatan Candipuro dari data yang saya dapatkan sekitar 600 orang.
Kemudian di Kecamatan Pasiran sekitar 400 orang dan sisanya berada di Kecamatan Candipuro.
Baik, Nur Hadi, kita tahu di tadi sore begitu petugas gabungan, tim SAR gabungan ini masih melakukan penyisiran terhadap sejumlah lokasi terdampak.
Apakah ada informasi kemudian yang Anda dapatkan?
Masih ada mungkin warga.
Yang hilang atau belum ditemukan, mengingat kalau kita tahu bersama bahwa misalkan seperti lansia ini kan agak cukup susah pergerakannya.
Jadi salah satu tantangan kita evakuasi.
Seperti apa Nur Hadi?
Ya, hingga saat ini masih belum ada laporan warga yang hilang maupun yang menjadi korban dari erupsi Gunung Semeru.
Meski demikian, petugas masih melakukan standby di lokasi untuk melakukan penyisiran area yang terdampak dari semburan awan panas Semeru.
Petugas tidak bisa mendekat ke lokasi yang menjadi titik tertentu karena awan panas ini suhunya masih sangat panas, bahkan suhunya bisa mencapai 400 derajat Celcius. Bram.
Nur Hadi, kemudian kebutuhan apa saja yang saat ini masih kurang atau dibutuhkan oleh para pengungsi yang ada di sana maupun di posko-posko lainnya?
Ya, untuk kebutuhan yang dibutuhkan oleh pengungsi di antaranya adalah kebutuhan bayi, kemudian juga untuk kebutuhan ibu hamil.
Selain itu juga kebutuhan makanan juga sangat mereka butuhkan bagi para pengungsi yang ada di lereng Gunung Semeru.
Baik, Nur Hadi, bicara soal lokasi pengungsian, boleh Anda gambarkan sebetulnya seberapa jauh kemudian dari radius rawan begitu atau kemudian yang berpotensi terdampak oleh abu erupsi ini?
Dan kemudian jika ada perluasan, ada intensitas yang meningkat dari Gunung Semeru, apakah lokasi pengungsian ini akan menjadi salah satu titik yang juga terdampak misalnya?
Ya, jadi sesuai rekomendasi dari Pos Pengamatan Gunung Semeru, bahwa zona yang tidak boleh dilakukan adalah sekitar 19 km yang merupakan Sungai Besuk Koboan.
Selain itu untuk area yang tidak boleh dilakukan aktivitas adalah jaraknya 8 km.
Posko pengungsian ini jaraknya sekitar lebih dari 10 km.
Artinya daerah ini aman untuk dari jangkauan semburan awan panas Semeru.
Meski demikian, ketika terjadi semburan awan panas, posko ini atau posko pengungsian ini masih terdampak, meskipun intensitasnya tidak begitu parah.
Baik, baik. Tentu kita berharap yang terbaik untuk kondisi para pengungsi di titik-titik pengungsian.
Kami mungkin nanti akan mencoba menanyakan lagi bagaimana update di sana.
Terima kasih atas laporan Anda, jurnalis Transmedia.
Hadi Wijaksono telah melaporkan dari Lumajang, Jawa Timur. Selamat kembali bertugas.